Wih, seru, biayanya juga cuma murah, Rp7.000 per orang ya.
Tadi saya ngelihat suasananya langsung pengen nyanyi Memandang Alam dari Atas Bukit.
Atau anak-anak juga bisa sekalian habis berenang, jangan lupa ya padinya di bawah.
Nah, ini yang berikutnya juga nih tak kalah seru.
Banyak alasan untuk jalan-jalan ke Tanah Samawa atau Sumbawa, Nusa Tenggara Barat.
Salah satunya mencoba susu kerbau dan beragam olahannya.
Nah, hal ini akan menjadi kesempatan yang sangat langka karena susu kerbau jarang dijumpai di Indonesia.
Pernah coba nggak?
Dusun Sela, Batu Tering, Moyohulu menjadi salah satu tempat pemerahan susu kerbau di Sumbawa.
Kerbau-kerbau di sini masih dipelihara secara tradisional, yaitu dilepas di padang pengembalaan.
Sebelum diperah, anak kerbau harus minum susu induknya untuk merangsang.
Agar susunya keluar.
Anak kerbau kemudian diikat dengan tali di dekat induknya dan giliran pemilik kerbau yang memerah.
Kerbau bisa diperah dua kali pada pagi hari dan rata-rata menghasilkan 3 liter susu.
1 liter susu kerbau dijual mulai harga Rp45.000.
Kurang lebih sama seperti memeras susu sapi.
Jadi ditekan lalu ditarik ke bawah.
Iya. Bagaimana ya dengan rasanya?
Masih hangat dan rasanya lebih manis daripada rasa susu sapi.
Selain bisa diminum, susu kerbau juga dimanfaatkan dalam berbagai olahan.
Di antaranya Palopo dan Poteng Jadi.
Selain itu, ada pula berbagai minuman yang dicampur susu kerbau.
Poteng jadi adalah tape ketan.
Yang dicampur susu kerbau dan keju.
Serta palopo yang berbentuk seperti puding masih menjadi menu favorit.
Dan di sini kita coba untuk buat ke modern.
Ke modern, jadi kita coba mix dengan minuman dengan berbagai rasa.
Jadi itu dari susu kerbau dicampur sama gula merah.
Beragam olahan ini bisa memberi nilai tambah pada susu kerbau.
Sehingga susu kerbau bisa dinikmati wisatawan yang mengunjungi Sumbawa.
Kanza Tamarindora, Gancar Wicaksono, Sumbawa Besar, Nusa Tenggara Barat.